Lo bisa seenaknya di sini.
ah sebaiknya ngomong dulu
Tolong jangan berantem di sini.
Aku harus ketemu Putri.
Tapi jangan sampai ketahuan Rizky.
Iya Lex, ada apa?
Ah, aku sepertinya perlu bantuan kamu lagi nih.
Aduh, bantuan apa lagi?
Kayaknya kita harus ketemu langsung.
Aku nggak bisa jelasin kamu di telepon.
Ini masalah penting, Lid.
Kita harus sekarang bahasnya.
Karena ini sudah melibatkan Bu Nawang.
Masalah apa sih kok bisa melibatkan Nawang?
Nanti aja kita bahas.
Aku WA kamu tempat kita ketemu ya.
Bu Rumi mau apa lagi sih?
Lupa lagi di silent.
Gara-gara Bu Rumi telpon saya terus, ya.
Masa depan saya yang cemerlang.
Bisa hancur di depan mata.
Dekan dan rekan-rekan dosen yang lain.
Udah kelar urusannya?
Nah, sekarang ikut saya ke ruangan saya.
Ada hal yang penting ingin saya bicarakan.
Kali ini.
Masalah pangeran dan putri.
Ada masalah apa lagi dengan pangeran dan putri?
Jangan bikin keributan di kampus, please.
Gue sini. Riz, lu juga harusnya ngalah dong.
Eh, apa kalian berdua mau kena masalah di kampus?
Gue gak pernah takut kena masalah di kampus ini ya.
Lo pikir karena bokap lo punya kuasa, lo bisa seenaknya di
ayolah sebaiknya omong dulu
Eh.
Stop, stop.
tolong jangan keranteng disini
Ini urusan gue sama dia.
Lo tuh kenapa sih batu bata?
Kenapa sih lo harus ribut sama semua orang?
Bisa gak sehari aja lo gak ribut?
Dia duluan kok.
Siapa suruh narik kerah baju gue?
Udah, batu bata cukup.
Rizky gak bakal mukul duluan kalau lo gak duluan mukul dia.
Selalu belain dia.
Lo kenapa diem?
Tadi aja berisik.
Oh, gue tahu.
Karena ada usus goreng di sini ya.
Lo ngumpet di belakang keteknya usus goreng sekarang.
Sukanya berlindung di belakang perempuan.
Lo sengaja berlindung di belakang nyokap lo.
Supaya lo ketemuan sama gue di restoran.
Mentang-mentang ada usus goreng.
lo berlindung di belakang dia
Ternyata lo sepengecut ini.
Basi tau gak gaya lo.
Habis ini apa? Sok cabut.
Apalagi?
Lo semua bubar.
Kasih borgol Bapak.
Udah bosan kerja di sini?
Pak, jangan dikasih, Pak.
Lo tuh bener-bener ya.
Sama aja tau gak sama Mel.
Makanya lo cocok sama dia.

Beneran borgol gue.
Parah banget.
Aneh banget sih, sumpah.
Sekarang lo udah gak bisa ke mana-mana, usus goreng.
Selama lo masih sok-sok jadi Wonder Woman.
Buat orang aneh itu.
Ini gak akan gue lepas.
Sumpah gue gak ngerti ya pikiran lo ke mana.
Kuncinya mana, Pak?
Enggak, Pak. Makan aja kuncinya, buang.

Putri, kalian ditunggu di ruang dekan sekarang.
Gue.
Lagian kenapa sih lo ninggalin Putri gitu aja?
Menurut gue pangeran udah keterlaluan.
Gue takut lepas kontrol di depan Putri.
Lo ada masalah apa lagi sih sama pangeran?
Pangeran nuduh gue.
Gue neken Putri buat jadian sama dia.
Karena gue udah ngelunasin utang pangeran.
Kok lo jadi keikut sama dia?
Lo tau kan pangeran itu kayak gimana?
Emangnya gue gak boleh tersinggung?
Kok lo tersinggung?
Bukannya lo sama Putri emang cuma pura-pura jadian?
Gue emang berharap ini bukan cuma pura-pura doang.
Tapi gue gak mau maksain perasaan Putri.
Kalau Putri cuma nganggap gue sebagai sahabat.
Kan gue udah pernah ngomong ini sama lo berkali-kali.
Kalau lo mau berusaha, gue yakin kok Putri bakal suka sama lo.
Mending lo angkat deh.
Selesai dari kampus, Citra langsung pulang.
Ya.
selesai dari kampus citra langsung pulang ya
Kasih kabar kalau bokap gue terlepas dari kasus korupsi, Riz.
Lo sama Putri udah bantuin gue, bela-belain gue.
di saat gue tersungkur kayak gini
Tersungkur kayak gini.
di saat gue tersungkur kayak gini
Sama Putri itu sahabat gue.
Jadi wajar kalau kita saling bantu.
Gue gak tahu lagi gimana cara balas kebaikan lo berdua.